Masih pada Minggu malam, untuk mengantisipasi peningkatan pemudik, petugas gabungan terus melakukan razia di titik perbatasan Jakarta-Bekasi, tepatnya di Kalimalang, Jakarta Timur.
Seperti di posko penyekatan Haji Naman, Jalan Raya Kalimalang, Duren Sawit, Jakarta Timur, sejumlah kendaraan dihentikan dan diperiksa untuk mencegah adanya warga yang mudik.
Namun masing-masing pengendara yang dihentikan merupakan warga Bekasi.
Panit Lantas Duren Sawit Satwil Jakarta Timur mengatakan meski masih terpantau ramai, namun volume kendaraan di Jalan Raya Kalimalang menuju Bekasi mulai menurun.
Sementara ini yang kita periksa ternyata ya orang Cikarang atau mungkin Bekasi yang pojok.
Keperluan kerja ya Pak rata-rata?
Ya betul, kebanyakan hanya beban kerja saja. Kalau emang ada.
Pemudik yang sudah mau mudik, kita putar balikan arah kembali ke Jakarta lagi.
Tak hanya melakukan pencegahan mudik, petugas di posko penyekatan juga memberikan sanksi terhadap pengendara yang melanggar protokol kesehatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.